Gue dari dulu.
Emang gak pernah tahan buat mukul lo.
Tutup dulu, gue mau siap-siap nih.
Pokoknya mama jangan lupa ya.
Dan juga Om Andika.
Supaya Om Andika maafin Devon.
Masa seleksi kayak gitu aja kamu gak lolos sih?
Mama tuh harus ingat.
Tapi aku dicurangin sama Roman.
Pokoknya mama jangan lupa ya.
Bilangin ke Om Andika.
Aduh, ini dari tadi Mama teleponin Tante Tiana.
Tapi nggak diangkat-angkat.
Sebentar ya, Mama coba lagi.
Ya ampun, Tiana.
Kamu tuh ke mana aja sih?
Dari tadi Mbak teleponin kamu gak diangkat-angkat.
Tadi handphonenya aku taruh tas.
Jadi nggak kedengeran.
Ya udah kalau gitu kamu tunggu di rumah ya.
Ini aku sama Devon lagi mau ke sana ya.
Aku tunggu di sini ya, Mbak.
Om Andika itu paling suka sama kacang rebus.
Jadi nanti kalau tukang kacang rebus kita berhenti ya.
Devon, Devon, Devon. Tuh, tuh, tuh. Ada tukang kacang rebus. Ayo berhenti.
Mau beli dulu.
Devon, kamu tunggu di sini ya.
Kamu beli kacang dulu.
Jangan ke mana-mana ya.
Rompis.
Apa?
Di sini.
Banget.

Siapa pun orang yang gue tunggu sekarang.
Bukan urusan lo.
Makan hari.
Oh, gue tahu.
Mentang-mentang lo masuk tim inti.
Jadi lo songong.
Lo tuh harusnya sadar.
Lo kepilih gara-gara.
Pak Ogi kasian sama lo.
Lo sengaja lukain tangan lo sendiri.
Supaya lo dapat belas kasihan kan dari orang-orang.
Siapa yang cemen?
Lo yang cemen.
Oh, gue tahu.
Lo kenapa bilang kayak gini ke gue? Karena lo.
Malu kan kalah dari gue?
Lo gak terima?
Gue bukannya kalah dari lo.
Tapi gue sengaja mengalah.
Emang kenyataannya kan?
Dari orang tua lo aja kelihatan.
Rambutnya dikonde.
Emang gak pernah tahan buat mukul lo.
Lo bilang ke Pak Ogi.
Kalau lo mau ngundurin diri.
Dari tim inti sekolah voli.
Cepat ulang kata-kata gue.
Bilang ke Pak Ogi kalau lo mau ngundurin diri.
Bang, kacangnya 10.000 ya?
Aduh.
Pilih yang bagus ya.
Oh iya Bu, tenang Bu.
Gua gak akan mundurin diri.
Dan ini karena lo udah hina orang tua gue.
Waduh, kena pipinya tuh.
Bang, kenapa sih?
Lah itu, Bu, ada yang berantem ono.
Roman sama Devon.
Mereka ngapain berantem sih? Bang, bang.
Dia duluan, Ma.
Dia yang dulu mukulin aku.
Pasti nih gara-gara cewek nih. Ya.
Makanya jadi begini.
Harus terima kenyataan.
Kalau Mbak ini sudah menentukan pilihannya.
Jangan sampai nih.
Kalau gue sama Roman itu pacaran.
Eh, lo siapa sih?
Lo gak usah sotoy.
Buset, galak amat.
Pantesan ini mbak nggak mau.
Marahin orang gitu aja.
Dengar ya kamu.
Perasaan setahu saya.
Yang mukul dua anak ibu.
Sih lepas.
Lo gak mau ikut kita?